Lagian masa sih uang udah habis?
Ini baru tanggal berapa, Kang?
Baru juga telat beberapa hari.
Gimana kalau telat sebulan?
Amit amit jabang bayi.
Akang pacaran ya?
Si Febri itu mau ke Bandung.
Mau studi banding.
Insya Allah, Bapak janji.
Dari kemarin insya Allah mulu, Pak.
Kalau cuma buat berangkat doang.
Pada punya baju.
Febri nggak mau.
Kalau disuruh bapak.
Bawa pakaian yang lama.
Febri mana punya.
Pokoknya Bapak harus.
Nginep 2 malam.
Waalaikumsalam.
Saya kunci rumah dulu.
Kasian ya si Akum.
Pasti kirimannya belum masuk lagi.
Ntar pecah doi.
Dia nggak percaya kalau duit kiriman.
Dan ibunya itu belum masuk.
Mudah-mudahan besok udah masuk, Kang.
Kalau besok mah udah telat.
Temen-temennya pada berangkat semua.
Ini si Febri malu katanya nggak mau sekolah.
Sama anak seusia kayak gitu.
Dia pasti benci sama saya ini.
Pintunya dibuka tuh, Neng.
Udah masuk uang kiriman dari ibu, Pak?
Febri benci Bapak.
Febri nggak mau sekolah.
Sih, waalaikumsalam.
Ini kenapa sih teleponnya dari kemarin susah banget teleponnya sama AA?
Kamu bikin aku malu aja, Kang.
Minjem uang sama Kang Dadang.
Ikoh cerita ke mana-mana.
Udah jadi trending topic di grup TKW.
Mau ditaruh di mana mukaku?
Akang pikir hidup di sini teh mudah.
Kepala jadi kaki.
Kaki jadi kepala, Kang.
Aku teh mecahin jambangan bunga majikanku.
Dan aku kan juga mesti nabung.
Jadi jambangannya ku ganti pakai uang kiriman ke kampung.
Masa semua gajiku dikirim ke kampung?
Lagian masa sih uang
Ini baru tanggal berapa, Kang?
Baru juga telat beberapa hari.
Gimana kalau telat sebulan?
Esi, jangan sampai.
Akang pacaran ya?
Ya Allah, Esi.
Si Febri itu mau ke Bandung.
Mau studi banding.
Akang kan bisa jual atau gade barang yang ada.
Tapi jangan sampai ada yang tahu.
Nanti jadi trending topic lagi.
Ngurusin anak satu aja nggak bisa.
Apa yang mau dijual?
Telepon dari ibu.
Tapi udah dimatiin, ibu kerja.
Berarti uangnya udah dikirim, Pak?
Apaan sih, Bapak?
Udah buruan atuh ke ATM.
jangan barrion huang
Yes.
Tadi itu, Kum, di warung tuh.
Kenapa atuh, Kum?
Gak tahu, Doi.
Masih soal kiriman.
Emangnya kamu butuh berapa tuh, Kum?
Emangnya kamu gak punya duit sama sekali?
Ada, tapi kan untuk keperluan Febri yang lain.
Saya bisa atuh pinjemin, Kum.
Nanti kamu cerita sama si Atem istri kamu.
Terus istri kamu cerita sama yang lain-lainnya.
Ujung-ujungnya saya juga yang dimarahin sama istri saya.
Emangnya saya sering cerita-cerita masalah beginian?
Gak pernah atuh kum.
Kita kan teman.
Kamu teh bener.
hubungan luar biasa
Sawer atuh, Kum.
Memang segitu atuh, Akang.
terus rp tujuh lima ratus
Nah, sekarang jadi sejuta atuh, Kang.
Motornya sudah tua.
Spare partnya juga susah.
Ini aja dapatnya di Jakarta.
Juta sudah termasuk ongkos kirim. Kang.
500 ribu aja saya teh belum dapet. Kalau saya teh jadi akang, mendingan motornya dijual. Terus duitnya buat
Kalau motor ini mau dijual.
Pinjem dulu sama siapa kek.
Kalau motornya laku.
Sisanya buat bayar DP.
Kalau saya udah nemu orang yang bisa minjemin uang.